Menyambut bulan suci Ramadan, warga Lubang Buaya, Jakarta Timur.
Sangat antusias mengikuti pawai obor yang diselenggarakan oleh Dewan Kemakmuran Masjid At-Ta'awun Minggu malam.
Ratusan remaja dan anak-anak ini berkeliling kampung sambil bersolawat dan diiringi musik rebana.
Pawai obor ini merupakan agenda rutin yang dilaksanakan oleh KDM Masjid At-Ta'awun.
Dan sempat terhenti selama 2 tahun akibat pandemi.
Baru tahun ini pawai obor dapat dilaksanakan kembali setelah pemerintah memberikan kelonggaran.
Untuk melaksanakan kegiatan selama bulan suci Ramadan.
Adalah momen yang ditunggu-tunggu karena setelah 2 tahun ada pandemi COVID, maka kegiatan ini kita tiadakan. Nah, kali ini kita adakan lagi ketika suasana.
Masih di Jakarta, ratusan warga di kawasan Jalan Kemandoran, Jakarta Barat.
Akhirnya mengadakan tradisi pawai obor keliling sepekan jelang bulan suci Ramadan.
Pawai obor ini diikuti anak-anak, remaja, hingga para lansia.
Meski sempat diguyur hujan deras pada Minggu malam,
Namun antusiasme peserta pawai obor ini tak menurun.
Mereka mengaku sangat rindu dengan suasana riuh dan kemeriahan tradisi pawai obor.
Yang sudah tak dilakukan 2 tahun ke belakang ini karena pandemi COVID-19.
Selain pawai obor, juga ada atraksi kembang api.
Hingga pertunjukan kelompok orkes barisan atau drum band.
Mengadakan kegiatan ini untuk menyambut bulan suci Ramadan.
Yang mana pawai obor itu adalah satu.
Termasuk daripada satu kebudayaan Betawi yang sudah lama menghilang.
Selain di Jakarta, aksi pawai obor juga dilakukan ratusan warga.
Di Komplek Mutiara Bogor Raya, Kelurahan Katulampa, Kota Bogor, Minggu malam.
Sambil mengusung obor, mereka keliling menyusuri perkampungan dan area komplek.
Sambil bersolawat diiringi irama tabuhan beduk.
Mereka mengaku antusias mengikuti pawai obor.
Lantaran sudah 2 tahun terhambat pembatasan akibat pandemi.
Meski demikian, warga tak mengabaikan protokol kesehatan dengan disiplin masker.
Tim Liputan CNN Indonesia.